Ke informasi berikutnya, setelah mengizinkan pembukaan bioskop dan produksi film melalui SK nomor 140 tahun 2020.
Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif DKI Jakarta juga memperbolehkan terselenggaranya kegiatan pertunjukan dan konser.
Di luar ruangan pada masa perpanjangan sosial berskala besar transmisi.
Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif DKI Jakarta mengizinkan pelaksanaan pertunjukan dan konser di luar ruangan.
Pada masa perpanjangan sosial berskala besar transisi.
Konser boleh diadakan selama memiliki konsep drive-in.
Dilansir dari detik.com, menurut Kepala Dinas Pariwisata dan Ekonomi Kreatif DKI Jakarta,

dalam pertunjukan dinas pariwisata dan ekonomi kreatif dki jakarta memperbolehkan terselenggaranya kegiatan pertunjukan dan konser di luar ruangan pada masa perpanjangan sosial berskara besar transmisi
Dalam pertunjukan konser dengan konsep drive-in, penonton konser diharuskan berada di dalam mobil selama penyelenggaraan pertunjukan berlangsung.
Selain itu, terdapat juga sejumlah protokol kesehatan yang berlaku baik bagi pengunjung maupun penyelenggara.
Aturan tersebut adalah mewajibkan penggunaan masker, pengaturan jarak antar kendaraan, dan wajib mencuci tangan.
Pengunjung juga wajib membawa keperluan pribadi dan tidak boleh digunakan bersama-sama.
Misalnya, masker, disinfektan, dan peralatan ibadah.
Kendaraan yang masuk ke area konser wajib dibersihkan.
Terlebih dulu dengan disinfektan.
Penonton hanya dapat keluar dari kendaraan atas izin penyelenggara.
Satu grup pengunjung hanya boleh berjumlah maksimal 4 orang dalam satu kendaraan.
Jarak antar kendaraan adalah 1,5 meter ke samping dan 3 meter ke belakang.
Penonton juga harus mematuhi penyelenggara terkait waktu menyalakan dan mematikan mobil.
Saat ini konser dengan konsep drive-in sedang dipersiapkan untuk merayakan 34 tahun perjalanan karir grup musik Kahitna.
Penyelenggara konser memperhatikan empat hal dalam pelaksanaan konser.
Yakni pelacakan, keamanan, kebersihan, dan jarak.